Sejak pertama kali mengudara di televisi Jepang pada 19.
Serial anime Gundam telah mengambil hati jutaan orang di seluruh dunia.
Namun, anime yang merevolusi genre robot raksasa tersebut pada awalnya.
Hampir dihentikan karena rating televisi yang kurang memuaskan.
Namun, semua itu berubah saat salah satu produsen mainan Jepang.
Mengeluarkan model plastik kendaraan tempur robot.
Seperti yang tampil di anime tersebut.
Minat orang pada mainan Gunpla atau Gundam Plastic Model.
Ikut mendongkrak kepopuleran animenya.
Hingga melahirkan serial televisi dan film anime lanjutan.
Seperti yang dialami oleh Awan Pamungkas.
Atau yang lebih dikenal dengan nama awan plamo.
Di akun media sosial dan YouTube-nya.
Pria 30 tahun yang bekerja sebagai art entrepreneur ini.
Lebih dulu mengenal Gunpla saat duduk di bangku SMP.
Namun, ia baru memutuskan untuk menekuni hobi merakit Gunpla 2 tahun terakhir.
Itu sih kayak habis pulang kerja terus capek.
Terus kayak butuh reward buat diri sendiri.
Nah, terus mampir ke salah satu toko mainan.
Beli yang paling murah dulu.
Nah itu jadi ngerakitnya pelan-pelan, pulang kantor.
Rakit tangan tidur.
Terus besoknya lagi ngerakit kepala tidur.
Terus ya udah akhirnya jadi.
Tak tanggung-tanggung, Awan menghabiskan waktu satu tahun.
Untuk menyelesaikan gunplanya yang ditempatkan di diorama yang juga ia buat sendiri.
Awan memang tidak sembarangan merakit gunpla.
Ilmu yang ia peroleh dari pendidikan sarjana seni lukisnya.
Dituangkan dalam setiap rakitan gunpla yang ia hasilkan.
Hal ini yang membuatnya terus menjalani hobi ini.
Terutama di saat pandemi.
Itu kayak puzzle, kita ngerakit pelan-pelan, terus misalkan udah selesai, itu bisa kita cat.
Sesuai dengan.

Sebenarnya tantangannya di situ sih.
Karena nggak semua setiap builder.
Kan sebutannya kita builder ya.
Yang ngerakit setiap builder mempunyai kit yang sama.
Cuman hasilnya beda itu bisa jadi.
Ketika lagi ngerakit.
Itu bener-bener dunia kita tuh cuma di situ doang.
Jadi yang lain tuh kayak sekira apa.
Kira-kira kayak.
Jadi kayak nggak kepikiran yang lain. Sementara itu.
Toko Gunpla terbesar di Indonesia.
Yang berada di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara ini menyampaikan.
Penjualan Gunpla selalu naik dari tahun ke tahun.
Bahkan, toko yang bisa menjual sekitar 1.500 gunpla.
Yang diimpor langsung dari Jepang per bulan ini.
Selama pandemi mengalami peningkatan penjualan melalui pemesanan daring.
Jadi orang sekarang kan.
Diam di rumah.
Ah, kutak-katik, kutak-katik.
Harga sebuah gunpla bervariasi.
Ditentukan grade dan kelangkaannya.
Mulai dari 100 ribuan hingga belasan juta rupiah.
Sehingga cocok bagi pemula ataupun kolektor.
Arya Dita Utama, Edwin Arman, Jakarta.